Dan untuk mengkonfirmasi langsung dan juga membahasnya lebih lanjut,
Sudah ada Kepala Balai Besar Teknologi Modifikasi Cuaca,
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Bapak Trihandoko Seto.
Pak Seto, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Baik, Pak Seto, terkait dengan teknologi modifikasi cuaca.
Yang akan dikerjakan ataupun sudah mulai dikerjakan oleh BPPT dan juga BNPB.
Sebetulnya skemanya seperti apa, Pak, dan akan menimbulkan efek yang cukup signifikankah?
Dalam kondisi intensitas hujan sederas seperti sekarang ini?
Ya, jadi yang kami lakukan bersama-sama BPPT, TNI AU, BNPB, BMKG, dan seluruh stakeholder.
Adalah untuk mengurangi curah hujan yang kita perkirakan akan jatuh di daerah Jabodetabek.
Ya. Setelah kita lihat pertumbuhan awannya.
Maka ternyata awan-awan yang menjadi hujan di wilayah Jabodetabek.
Itu tumbuhnya di sekitar Lampung dan Selat Sunda.
Tapi Mbak, ini biar nggak ada kesalahan persepsi.
Kita menjatuhkannya tidak di Lampung.
Kita menjatuhkannya sebisa mungkin adalah di Selat Sunda dan Laut Jawa.
Jadi awan itu dari Lampung, Selat Sunda, Laut Jawa.
Bergerak ke arah timur menuju Pulau Jawa.
Terutama pertama melewati Jabodetabek.
Dengan teknologi ini, nanti kalau ada awan kita pantau dengan radar cuaca.
Maka kita akan terbang menggunakan pesawat terbang.
Kita isi bahan-bahan semai.
Kita menuju ke awan-awan itu.
Lalu awan itu kita berikan bahan itu, namanya kita semai.
Nah, harapan kami sebelum awan-awan itu masuk wilayah Jabodetabek,
Selama awan-awan itu masih berada di atas.
Laut Jawa dan Selat Sunda, maka awan-awan itu akan menjadi hujan.
Sehingga ketika memasuki Jabodetabek sudah luruh awannya.
Mudah mudahan curah hujan akan berkurang secara signifikan.
Prosesnya seperti itu.
Oke, berarti ini adalah mengalihkan curah hujannya ke laut begitu ya Pak ya?
Bukan dipindahkan ke Lampung.
Pak Seto, tapi kalau misalnya boleh Anda jelaskan.
Mungkin banyak juga pemirsa yang belum mengetahui, termasuk saya.
Saya tidak bisa terbayang.
Apakah efek dari penyemaian ini bisa langsung terasa?
Ya, tentu bagi masyarakat tidak bisa secara langsung.
Oh, hujan telah berkurang sekian persen.
Kalau bisa menghitung itu adalah dengan cara melihat potensi hujannya.
Melihat awannya, lalu kemudian kita semai, lalu hujannya jadi berapa.
Nah, hitung-hitungan ini nanti akan kita lakukan setelah pekerjaan selesai.
Yang dirasakan masyarakat adalah intensitas curah hujan di Jabodetabek yang berkurang itu saja.
Pak, tapi ini kan istilahnya apa ya, kita seperti mengutak-atik alam begitu.
Ada nggak sih Pak?
Resiko ataupun efek samping yang tidak baiknya dari proses ini?
Jadi yang kita lakukan ini sifatnya adalah mikrofisika awan.
Ketika kita bicara mikrofisika awan, maka dampaknya hanya pada awan tersebut.
Kalau awan ini yang semula mestinya hujannya ada di Jabodetabek.
Sehingga kalau kondisi sekarang ini di mana tanah-tanah di Jabodetabek sudah sangat jenuh.
Kalau ada hujan dia akan menjadi banjir.
Maka itu kita hujankan di atas lautan. Itu saja.
Jadi secara klimatologi, secara ekologi, saya kira dampaknya cukup baik ya.
Tidak ada dampak buruk dari itu.
Ini signifikan nggak sih Pak, maksudnya ketika kan BPPT kabarnya sudah melakukan ini dimulai dari hari ini.
Apakah hari ini juga efeknya bisa langsung masyarakat rasakan?
Atau harus menunggu sampai beberapa jam atau hari ke depan begitu, Pak?
Iya, jadi pekerjaan hari ini itu bisa dirasakan efeknya adalah hari ini.
Tadi pagi, pagi-pagi jam 9.30 dan jam 10.
Kita sudah melakukan penerbangan dua sorti, ya, dua kali penerbangan.
Kemudian siang ini, sore ini, kita melaksanakan lagi dua sorti lagi.
Jadi hari ini sekitar 4 sorti atau 4 kali penerbangan kita laksanakan.
Dan awan-awan yang kita semai telah jatuh.
Menjadi hujan di lautan dan dampaknya awan yang masuk ke DKI hujannya sudah berkurang secara signifikan.
Baik, Bapak, kira-kira untuk teknologi modifikasi cuaca ini akan dilakukan dalam waktu berapa lama?
Karena seperti yang kita tahu bahwa informasi dari BMKG juga puncak cuaca ekstrim ini.
Masih akan terjadi di akhir Januari bahkan sampai awal Februari begitu, Pak?
Ya, tentu saja kita melaksanakan teknologi ini kan tujuannya adalah untuk mengurangi.

untuk mengurangi bencana banjir ini
Jadi teknologi ini akan terus kita laksanakan sepanjang masih dibutuhkan.
Sepanjang Jabodetabek masih terdapat ancaman banjir, maka ini akan kita lakukan.
Jadi bisa juga ini akan kita laksanakan hingga akhir Januari atau awal Februari sesuai dengan perakiraan BMKG.
Oke, baik kalau begitu Bapak Trihandoko Seto dari Badan Pengkajian dan juga Penerapan Teknologi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN.